Beralih ke informasi lainnya, kelompok bersenjata Papua kembali melakukan aksi mereka dengan membakar bangunan puskesmas, gedung sekolah, serta rumah guru.
Peristiwa itu terjadi pada Minggu malam lalu di Kampung Mayuberi di Atrik Ilaga, bagian utara Kabupaten Puncak, Papua.
Pembakaran dilakukan terhadap 5 ruang kelas sekolah dasar Mayuberi, 2 rumah dinas guru, dan sebuah puskesmas.
Selain membakar fasilitas umum, kelompok bersenjata ini juga merusak jembatan Kimak, Jalan Tagaloa, dan Jalan Wuloni di daerah Pintu Angin.
Kapolda Papua Irjen Polisi Matius Fakiri mengatakan kelompok bersenjata melakukan pembakaran karena gedung sekolah dan puskesmas di Kampung Mayuberi ini sebelumnya digunakan oleh personil gabungan sebagai posko komando taktis saat mengejar pelaku penembakan tiga anggota BRIMOB di Ilaga.
Tempat SD ini kan dipakai.
Kampung ini dipakai sebagai poskotis penindakan oleh aparat, sehingga mereka tidak terima oleh kelompok ini, sehingga mereka melakukan aksi tadi untuk melakukan pembakaran terhadap gedung yang dipakai oleh petugas.